Dan dalam pertemuan tahun ini digelar juga Pavilion Indonesia.
Ini tempat di mana para delegasi bisa melihat barang-barang unik.
Barang-barang tradisional asli Indonesia yang tentunya bisa dijadikan souvenir.
Ataupun juga oleh-oleh untuk dibawa ke negara dari para delegasi masing-masing.
Untuk mengetahui apa saja yang menjadi ataupun apa saja barang yang dijual di Pavilion Indonesia ini.
Kita tanyakan langsung ke koresponden CNN Indonesia, Nyoman.
Di sana Nyoman, barang apa saja yang dijual di sana juga berapa harganya, Nyoman?
Iya, Punca, kalau kita melihat delegasi yang sudah melakukan pertemuan.
Bahkan direncanakan hampir akan mencapai 2.000 pertemuan selama proses.
Ataupun dilaksanakannya pertemuan Dana Moneter Internasional dan World Bank.
Tentu World Bank nanti tentu akan ada rasa bosan di antara delegasi maupun peserta.
Dengan banyaknya seminar, diskusi.
Maupun panel yang akan mereka ikuti.
Nah, di Pavilion Indonesia ini para delegasi maupun peserta yang ikut dalam pertemuan tahun ini.
Bisa melihat apa saja yang tengah dilakukan Indonesia.
Termasuk misalnya memamerkan apa yang tengah dibangun.
Kemudian termasuk juga ada di sini di seputaran saya ini ada barang-barang kerajinan.
Yang memang hasil dari unit usaha kecil dan menengah.
Yang banyak sekali kalau kita bisa lihat, terutama di sini ada batik.
Dari Jawa, kemudian ada juga kerajinan-kerajinan dari kayu.
Termasuk juga kerajinan dari kain tenun.
Dan memang menurut panitia yang ada di sini, kerajinan ataupun kain batik.
Yang sudah menjadi baju inilah yang banyak dibeli.
Kemudian termasuk juga lukisan yang ada ataupun di pameran yang juga dijual.
Yang harganya berkisar antar mencapai puluhan juta.
Juga banyak dicari oleh delegasi di tengah mereka melakukan.
Pertemuan termasuk juga melakukan panel-panel diskusi dan seminar-seminar.
Di sela-sela seminar itulah mereka menyempatkan diri di tengah beristirahat.
Mereka menyempatkan diri untuk melakukan ataupun melihat-lihat hasil kerajinan.
Yang tidak hanya dari Bali, namun juga dari seluruh Nusantara.
Harga yang paling murah Punca ada sekitar 1 dolar.
Yakni semacam sendok yang terbuat dari kayu kelapa.
Kemudian ada juga hasil kerajinan yang
Memang seperti lukisan tadi nilainya mencapai puluhan juta.
Dan sampai saat ini, informasi yang saya dapatkan hingga 2 hari dibukanya dari kemarin,
Sudah ada transaksi sekitar 100 juta rupiah di UMKM yang tengah dipamerkan dan dijual di tempat ini.
Termasuk juga Punca tidak hanya pameran hasil kerajinan.
Di sini juga diperlihatkan bagaimana proses penenunan.
Salah satunya adalah dari tenun yang berasal dari Padang.
Di sini juga disaksikan, bisa disaksikan bagaimana proses membuat tenun.
Harganya Punca memang lumayan karena prosesnya juga lama.
Termasuk juga bahan yang digunakan dari sutra.
Satu kain seperti ini misalnya bisa berharga 11 juta.
Baik kain maupun selendangnya.
Namun ada juga yang termurah sekitar 6,5 juta.
Namun Punca, kalau kita melihat tidak hanya pameran ataupun hasil-hasil kerajinan.
Di Pavilion Indonesia ini juga kita bisa menyaksikan berbagai kesenian yang ditampilkan.
Kalau tadi sempat ditampilkan satu kesenian dari Solo, Jawa Tengah berupa sinden.
Dan juga sangat menarik bagi delegasi yang tengah berkunjung.
Ada dua orang yang tadi saya sempat wawancara namun tidak bersedia untuk diinterview langsung melalui televisi.
Menyatakan bahwa di tengah mereka kesibukan mereka untuk melakukan diskusi panel inilah.
Hal-hal seperti ini bisa menjadi penyegar.
Ataupun di tengah kepenatan mereka juga bisa menikmati hasil-hasil karya seniman maupun budaya yang ada di Indonesia. Punca. Ya, Inyoman Wiryadinata.
Terima kasih, transaksi yang sangat banyak 100 juta rupiah dalam 2 hari. Terbukti ternyata pertemuan IMF World Bank Group 2018 ini tidak hanya di level pemangku jabatan saja.
Namun juga sampai pengusaha-pengusaha UMKM ini mendapatkan dampak dari pertemuan World Bank IMF Group di Bali.
Dan untuk pertemuan besok ataupun jadwal pertemuan-pertemuan besok ini akan digelar seperti misalnya kembali tentang digital teknologi, digital economy roundtable.
Kemudian juga ada forum untuk melawan korupsi dan juga yang tidak kalah penting adalah pertemuan petinggi-petinggi negara-negara G.